Nah, saya panggil aja satu persatu.
Pak Agus Maksum, silakan.
Kemudian Pak Idam, Pak Hermansah.
Listiani, Ibu Nur Latifah, Rahmat Syah, Fakhrida Arianti, Tri Susanti, Dimas Yena Mura.
Kemudian Tri Hartanti.
Tri Hartanto ya.
Maaf, ini salah ketik.
Namanya betul ya, nggak keliru ya.
Pak Haris Azhar.
Pak Haris Azhar dah.
Nggak ada ya. Nggak ada Haris Azhar.
Pak Ketua, ada dua saksi yang baru mendarat.
Kira-kira jam 11, jadi kemungkinan nanti setelah makan siang baru bisa sampai di.
Pak Said Didu.
Ada dua saksi, Pak Haris dan Pak Said Didu.
Pak Ketua.
pak said didu
pak ketua ya baik baik
Sebentar belum dipanggil. Belum datang.
Pak Hairul Anas Suaebi.
Pak Jaswor Koto.
Ya. Ini yang agama ini nggak jelas juga nih. Agama Islam Islam semua. Ada yang non Islam?
Non Muslim. Islam semua ya? Oh, baik. Yang mulia, dari pihak terkait, yang mulia. Ya, silakan Pak Taufik. Ya, kami belum.
Menerima daftar nama saksi. Ya, nanti akan diserahkan. Ya. Terkait ini yang mulia, kami
Kami kan ini sebelum disumpah kami juga ingin tahu apakah di antara saksi ini barangkali ada.
Yang penyelenggara sehingga tidak perlu disumpah dan sebagainya. Itu jadi kami juga tidak ada.
Pegangan yang mulia kalau belum terima daftar nama saksi dan latar belakang yang mulia. Ada yang penyelenggara? Ya.
Coba angkat tangan ada penyelenggara.
Enggak ada. Nah, nanti bisa didalami lagi nanti. Ahli juga ya, enggak ada ya. Ya, clear ya. Baik.
Yang mulia Pak Wahid, silakan menuntun.
Baik, yang terlebih dahulu disumpah saksi, kemudian ahli. Untuk saksi, tangannya lurus ke bawah.
Ya. Saksi lebih dahulu ya. Tangannya ke bawah. Ikuti lapas sumpah saksi yang akan saya tuntunkan.
Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah, saya bersumpah sebagai saksi.
Akan memberikan keterangan yang sebenarnya.
Tidak lain dari yang sebenarnya.
Baik pada ahli.
Sekali lagi tangannya lurus ke bawah.
Ikuti lapas yang saya tuntunkan.
Saya bersumpah sebagai ahli.
Akan memberikan keterangan yang sebenarnya.
Sesuai dengan keahlian saya.
Selain Pak Agus Maksum.
Yang lain dipersilakan.
Ke ruangan khusus dulu.
Selain dari Pak Agus.
Jadi Pak Agus yang tetap di sini.
Silakan. Terima kasih.